Pakai kayu yang lebih murah, pakai cat yang lebih murah.
Ya udah, gitu aja.
Konsekuensinya kualitas bangunan jadi lebih rendah.
Kita bisa estimasi dengan menggunakan material yang lebih murah.
Tapi kualitas masih tetap layak.
Kalau boleh, saya minta waktu buat menghitung ulang.
Kok nggak diangkat juga?
Kalau nggak pasti kapan dan di mana saya harus ngerampok Saeb.
Saya sudah keluar banyak uang.
Semua harus kembali.
Ditambah dengan keuntungannya.
Mundur.
pilih desain luar
Aku
Balik lagi ke terminal.
Kalau saya ikut kerja di sini gimana?
Yang mulia, terimalah hamba.
Saya di sini.
Yang enam sudah saya beresin.
Tinggal kalian berdua.
Ada kecimpring atau ranginang yang sudah siap diantar?
Baru mau saya siapin.
Sebelum kamu siapin, bikin kopi dulu.
Baik, kamu di mana?
Mau berjuang mencari rupiah.
Kamu udah di Bandung lagi?
Gak betah tinggal di kampung.
Bukan nggak betah.
Tapi dompet menjerit dan menangis.
Saya nggak bisa kerja.
Gak bisa bertani.
Yang penting mah keluar rumah aja dulu.
Kemarin saya udah ketemu sama teman-teman.
Tapi saya dikecewain.
Otang sama Jack punya kerjaan jadi tukang parkir.
Tapi ditolak secara halus sama Aos.
Buat nerima saya.
Dia bilang mau pikir-pikir dulu.
Kenapa kemarin Willy kamu tolak?
Tiga orang sudah cukup.
Kalau empat kebanyakan.
Nanti bisa ketemuan di terminal.
Habis saya ngurus kerjaan.
Sekitar 2 jam dari sekarang.
Kita mau balik ke terminal.
Sekarang terminal jadi rebutan Bos Bubun sama Kang Darman.
Kita mau ikut rebutan juga.
Jangan banyak tanya dulu.
Nanti bisa ketemuan di terminal.
Masih ada nomor Encuy?
Kita ketemu bertiga.
Kamu di mana?
Udah di Bandung lagi.
Kang Cecep ngajak ketemuan di terminal.
Sekitar 2 jam dari sekarang.
Kemarin saya udah ketemuan sama Kang Cecep di terminal.
Kang Cecep ngajak ketemuan lagi.
Sekarang siapin ranginang yang mau saya antar.
Yang mau diantar rangginang atau kicimpring dulu?
Willy udah di Bandung lagi.
Iya, udah tahu.
Dia nelpon kamu.
Bukan cuma nelpon.
Tapi udah ketemu.
Dia ngajak ke terminal nggak?
Barusan dia nelpon saya.
Ngajak ke terminal.
Ketemuan sama Kang Cecep.
Kang Cecep sama Willy mau balik ke terminal.
Cuma ngajak ketemuan aja.
Kalau Kang Cecep sama Willy ngajak lagi balik ke terminal.
Urusan di terminal terlalu kusut.
Yang kusut mah orang lain.
Tapi tetap terima kasih.
Kamu udah ngingetin saya.
Kang Cecep ngajak Willy sama Encuy ketemuan di terminal.
Gak tahu mau apa.
Rengginangnya sudah siap.
Terima kasih buat infonya.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
semoga selamat sampai tujuan
semoga selamat sampai tujuan
semoga selamat sampai tujuan
Di dalam lagi narik iuran.
Enggak, kayaknya mereka takut sama Mamang.
Kalau masih berani datang, cepat kasih kabar Mamang.
Kamu masih ditelepon Mang Murad.
Hitam dua.
Bang Edi gak nyuruh kita nyari orang lagi.
Kita kan butuh.
Saya nggak berani kalau belum ada perintah dari Bang Edi.
Darman masih lolos.
Kamu lagi gambar apa?
Kamu tahu Gatot?
Sama seperti Superman bisa terbang juga.
Kalau berantem yang menang siapa?
Superman sama Gatot Kaca belum pernah berantem.
Saya akan turun langsung.
Ya, saya nggak akan bikin pelanggan kecewa.
Saya perlu bukti.
Nanti Bapak beliin komik Gatot Kaca ya.
oke saya pergi dulu
Kalau ditanya tuh.
Jawabnya yang serius.
Saya udah selesai ngurus kerjaan.
Sekarang mau ke terminal.
Sekarang nggak ada orang-orang.
Bukan supir sama penumpang.
Otang, Denny, Encuy.
kayak ulang tahun aja
Setelah kita nyerah.
Balik ke terminal.
Backup Kang Cecep.
Memangnya kita mau apa?
Kamu mau kopi juga?
karena jepudah hotar
Saya juga belum lama datangnya.
Cecep udah berangkat.
Tadi saya ke bengkel dulu, nyervis berkala si Jago.
Itu udah lunas.
Saya ulang pertanyaannya.
Itu udah lunas?
Biar hati kamu tentram.
Cek si pemborong jadi datang apa enggak hari ini.
Kalau jadi, tanya mau datang jam berapa.
Biar kerjanya variasi, nggak cuma ngebolak balik kicimpring yang lagi dijemur.
Suruh bikin kopi buat saya.
Iya, Kang.
Bikin kopi buat Kang Mus.

bikin kopi buat kang mus
Siang.
Ikut ke ruangan saya.
Selamat siang, Pak.
Tolong gantian standby di depan, aku dipanggil Pak Junaedi.
Nggak ada kabar tentang Ami.
Terakhir Gugum yang ngontak Ami.
Kalau kita mau bantu dia keluar dari kelompok bos saeb.
Tapi Ami bilang nggak perlu.
Nomor baru kamu.
Udah beli HP baru?
Beli HP-nya mah baru.
Tapi HP-nya second.
Gak apa-apa, yang penting kamu udah punya HP lagi.
Kita ngobrolnya di belakang.
Kalau jualan bubur modalnya nggak cukup.
Terus ada ide mau
Jualan yang lain?
Atau usaha yang lain?
Saya mau jualan kue aja.
Berarti kamu tetap butuh gerobak.
Enggak, jualannya pakai rinjing.
Yaudah, gak apa-apa.
Yang penting kamu udah ada usaha baru.
Ada kerjaan baru.
Teleponannya udah dulu ya, gak enak.
Ini aku lagi kerja.
Saya harus bantu Ami.
Tapi saya nggak tahu gimana caranya.
Ya nggak usah aja atuh, Pak.
Kan Ami sendiri yang bilang nggak perlu.
Andaikan kamu harus bantu dia.
Gugum yang punya ide.
Bos Saeb harus dirampok.
HP-nya harus diambil.
Kan yang bikin anak buahnya nggak bisa keluar.
Bos saya punya foto mereka di HP-nya.
Seperti saya sama Gugum dulu.
Kalau anak buahnya keluar atau berkhianat.
Fotonya bakal dicetak.
Ada tulisan di bawahnya.
Ada yang akan saya sampaikan pada kalian.
Dengarkan dan camkan baik-baik.
Bubun nggak perlu lagi ada di sini.
Darman juga nggak berhak ngambil alih tempat ini.
Kalian yang lebih pantas.
Orang-orang yang cuma ikut cari uang.
Cuma.
dan ikut cari uang
dan ikut cari uang
dan ikut cari uang
Bukan orang yang serakah.
Apakah
Atau cuma mementingkan diri sendiri.
bukan orang yang serakah
atau cuma mementingkan diri sendiri
Kumpulkan semua teman-teman kalian.

Orang-orang yang dulu pernah ikut kerja di sini.
Dan gak punya ambisi kekuasaan.
Gak usah takut sama Bubun atau Darman.
Ada Kang Murad.
Saya bukan mau kembali ke sini. Saya cuma mau ngejaga.
Tempat yang sudah menjadi bagian dari sejarah saya. Menjaga orang-orang yang datang setelah.
Juga paham di sini. Ya, Kang. Kalau ada masalah,
Cepat kontak saya.
Saya harus pergi.
Harus kerja lagi.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Pemborongnya sudah OTW.
Akang masih sedih?
Masih berduka cita.
Masih merasa kehilangan.
Tapi udah gak sedih.
Aku mau minta tolong.
Ah, saya belum punya kerjaan.
Mau balik lagi kerja di terminal?
Boleh ngajak Acai?
Dia bukannya udah kerja di salon?
Waktu lagi ngerimbat.
Mata orang yang lagi dikerimbat kecolok sama telunjuk dia.
Kok bisa sampai kecolok?
Saya juga bingung.
Gak usah bingung.
Mau atau enggak?
Kontak Didan.
Kalau masih nganggur, ajak.
Yaudah, sementara gitu aja.
yang terakhir udyoso pifier siap patah

Jangan duduk terus.
Kita udah hitung sama sama.
Sama uang yang keluar.
Terus ada berapa sisanya?
Ini bagian buat kalian.
Belum ada proyek lagi.
Akang mau pergi dulu.
Gimana nanti di jalan aja.
Yang penting mah pergi.
Biar gak di rumah aja.
Supaya nggak duduk terus.
Akang takut ambeien.
Gak usah basa-basi.
Ada apa Kang Rusdi nelfon saya?
Agenda kegiatan berikutnya.
Saya sedang sakit kepala.
Kang Ujang. Kang Rahman.
Iya. Saya Ujang.
Sebentar, aku telepon Ami dulu.
Kita tanya ke Ami, kira-kira Bos Saeb di mana?
Kok nggak diangkat?
Barusan aku coba telepon Ami tapi nggak diangkat.
Mungkin Ami tahu kamu bantu dia seperti waktu itu.
Kamu ngajak saya ke sini, minta saya ngerampok Saeb.
Tapi kamu belum tahu bisa nemuin Saeb di mana.
Kita nggak tahu rumah bos saeb di mana.
Markasnya juga pindah-pindah.
Kita harus cari info dari anak buahnya.
Saya membuat anggaran sesuai dengan kebutuhan material.
Jumlah hari kerja dan upah kerja.
Kalau anggarannya mau diturunkan, bisa.
Caranya dengan menurunkan spek material.
Misalnya bukan pakai bata merah.
Pakai batako atau hebel?
Terus pakai semen yang lebih murah.
Pakai kayu yang lebih murah.
Pakai cat yang lebih murah.
Ya udah, gitu aja.
Konsekuensinya kualitas bangunan jadi lebih rendah.
Dengan menggunakan material yang lebih murah.
Tapi kualitas masih tetap layak.
Kalau boleh, saya minta waktu buat menghitung ulang.
Kok nggak diangkat juga?
Kalau nggak pasti kapan dan di mana saya harus ngerampok Saeb.
Kang Cecep pergi, terus kita gimana?
Kenapa mau neraktir?
Saya baru dapat komisi penjualan mobil.
Barangkali kamu mau ayam geprek.
Saya udah lapar.
harusnya sama unlucky lamar

Komik wayang. Di sebelah sana, Pak.
Terima kasih. Sama-sama.
Iya, ini mau saya buatin.
Remon, bisa ketemu?
Ada keperluan apa?
Hari ini saya sibuk.
Kapan ada waktu senggang?
Di jalan dekat rumah.
Memangnya dari mana?
Dari terminal ketemu sama Kang Cecep.
Kang Cecep mau apa?
Dia ngambil alih terminal.
Mau apa tuh?
Kan udah saya bilang, susah jelasinnya.
Ya udah, gak usah kamu jelasin.
Cuy ketemu Kang Cecep lagi di terminal.
Kata Encuy, Kang Cecep bukan mau balik lagi ke terminal.
Tapi kenapa ketemu di terminal?
Selain Cuy sama Kang Cecep.
Dia yang mau balik ke terminal.
Terus kita gimana?
Saya baru pulang dari warung.
Beli gula sama kopi.
Mikirnya nanti kalau udah ngopi.
Gimana urusan Mira?
Buang waktu aja.
terus kita mau balik
masa ibu semakin sedih
Kenapa ngeliatin aku?
Kita pernah punya pasukan.
Bukan cuma megang jalan.
Tapi juga mau nguasain terminal sama pasar.
Yang di jalan aja bubar.
Pasukan kita diawut-awut.
Cuma sama satu orang.
Kamu gak pengen balas dendam?
Ini bukan urusan pribadi.
Ini urusan kelompok.
Kita bergerak atas perintah Bang Edi.
Kalau kamu Bang Edi?
Urus lahan sendiri aja.
Gak usah ngambil lahan orang lain.
Kamu bukan Bang Edi.
Pengen balas dendam?
Orang yang suka dendam itu nggak baik.
Kamu kenapa makannya buru-buru?
Bukan aku yang makannya buru-buru.
Kamu yang lama.
Saya makannya bukan lama.
Tapi sesuai dengan anjuran kesehatan.
Harus sampai halus.
Biar di perutnya.
Jadi lebih maksimal.
Kalau orang pasar itu kemarin gak ngajak-ngajak Terminator.
Saya nggak akan mundur.
Itu bukan Terminator.
Cuma muka sama badannya nggak hijau.
obat sudah keselipuan
Kang Murad ke sini nggak takut nanti ditanya-tanya sama Kang Mus?
Saya justru ke sini mau nanya-nanya Kang Mus.
Serius Kang Mus mau pulang kampung?
Terus nanti balik ke Bandung lagi enggak?
Ya udah, tanya aja sana.
Kang Mus ada di dalam.
Nanti aja nunggu Kang Mus keluar.
Saya yang datang duluan gak kamu tawarin.
Kalau akang ini makan tamu harus ditawarin.
Kalau Akang kan hitungannya tuan rumah.
Biasanya kan nyuruh.
Yaudah, sekalian bikinin saya.
Kamu udah mulai sering ke sini, ada apa?
Yang mau nanya kamu apa Murad?
Kapan berangkatnya, Kang?
Terus nanti Akang bakal balik lagi ke Bandung.
Kalau ada keperluan aja.
Soal rencana ngebangun masjid jadi.
Kan itu tujuan saya.
Soal biaya yang 2 M, sekian.
Spek bahan bangunannya mau diturunin.
Katanya besok udah beres.

Harus ketemu.
Ada yang harus diomongin.
Mau ketemu di mana?
Nak.
Kita mau ketemuan di luar atau Kang Ujang ke rumah aja?
Ke rumah kamu aja juga nggak apa-apa.
Saya mau pergi dulu.
Ke rumah Serena.
Kang Ujang mau ke rumah aku.
Katanya ada yang mau diomongin.
Kenapa Teteh ngasih tahu aku?
Kamu udah gak mau dengerin curhat aku?
Itu tadi curhat.
Kok kedengerannya kayak pamer?
Kang Ujang mau ke rumah Teteh.
Ih, apa sih?
Tadinya saya mau minta pendapat kamu sama Ujang.
Tapi Ujang malah pergi.
Pendapat tentang apa?
Saya terusin aja rencana nanam singkong.
Atau saya ganti aja sama yang lain?
Masa Teteh nggak tahu perasaan Teteh sendiri?
Bingung mah pikiran.
Aku tuh bingung.
Gak tahu perasaan aku tuh gimana.
Teteh seneng gak?
Teteh sedih nggak?
Berarti perasaan Teteh biasa aja.
Dibilang biasa aja juga enggak.
Gugup mah keadaan.
Orang usaha itu memang ada prosesnya.
Usaha kicimpring Kang Mus aja.
Sampai Kang Mus sempat ngira.
Gak bakal bisa jalan.
Itu susahnya, Cep.
Saya juga punya masalah yang sama.
Apa-apa maunya buru-buru.
Mungkin itu yang harus kita lakukan sekarang.
Belajar sabar itu gimana, Cep?
Nanti kalau Kang Ujang udah dateng.
Bukain pintu, terus suruh masuk.
Setelah masuk, suruh dia duduk.
Itu sih aku udah tahu.
Yang aku belum tahu setelah itu aku harus gimana? Teteh tanya.

Habis itu aku tanya, Kang Ujang mau minum apa? Oke. Masuk. Iya. Duduk. Kang Ujang mau minum apa? Kopi hitam. Iya. Tang, kamu mau kopi apa?
Main aja, kopi hitam. Tunggu sebentar. Iya. Besok.
Saya ke sini lagi sebelum Kang Mus berangkat. Iya.
Kamu tahu kenapa?
Ini nikmat. Kenapa? Karena campuran antara pahit sama manis. Pernah minum sego
Gelas gula yang diseduh air panas? Belum. Tapi tahu.
Kira-kira gimana.
Rasanya? Manis aja. Kayaknya enak.
Ini ada pahitnya. Kalau kopinya aja? Kalau cuma.
besok saya kesini lagi sebelum kang mus berangkat

Ada mobil yang mau keluar?
Hati-hati di jalan.
Kang Ujang udah pulang, aku udah gak bingung lagi.
Gak bingung buat sementara.
Apa buat selamanya?
Semoga buat selamanya.
Kang Ujang minta aku buat bantuin dia.
Kang Ujang bilang dia cuma ngerti produksi.
Dia perlu bantuan aku buat urusan promosi sama pemasaran.
Ini bukan sesuatu yang baru aku.
Tapi tanggung jawab yang udah berjalan dan harus aku terus lanjutkan.
Ini kamu di rumah?
Iya, tapi mau pergi.
Nunggu dijemput Wahyu.
Menurut aku.
Kamu kayaknya cocok deh sama dia.
Kenapa nggak pacaran aja?
Kalau dia mau.
Langsung aja ketemu Abah.
Siapa yang mau ngelamar kamu?
Saya mah jadi rakyat aja lah.
Pusing jadi bos mah.
Suka banyak masalah.
Bosnya siapa tuh?
Terus terang, saya belum tahu.
Saya cuma ditanyain sama Kang Cecep.
Mau kerja di sini lagi apa enggak?
Terus saya disuruh kumpulin teman teman yang lain.
Berarti bosnya Kang Cecep.
Setahu saya mah Kang Cecep juga.
nah tak ada yang tahu
sebelum kita berdua